Stasiun Tegaluar menjadi stasiun awal keberangkatan menuju Jakarta.
Stasiun Tegaluar didominasi warna putih baik luar maupun dalam stasiun.
Selain tembok, juga dikelilingi bangunan dihiasi kaca yang memperlihatkan kesan mewah dan modern.
Untuk mengakses stasiun Tegaluar Kabupaten Bandung ini,
Setidaknya ada beberapa jalur yang bisa Anda lewati untuk tiba di stasiun ini.
Yang pertama menggunakan jembatan layang Cibiru yang menghubungkan kawasan Soekarno-Hatta dengan stasiun.
Kemudian yang kedua adalah penggunaan jalan tol dengan exit tol 149.
Dan ke depannya juga akan dibuka exit tol 151A dan juga B untuk mengakses stasiun Tegalluar di Kabupaten Bandung ini.
Stasiun Tegaluar rencananya tak hanya dijadikan turun dan naik penumpang kereta cepat saja.
Tetapi juga akan dijadikan sebagai
Pusat bisnis meski lokasinya tidak berada di pusat kota.
Stasiun Tegalluar dan juga Stasiun Halim merupakan salah satu stasiun yang memang memiliki luasan yang cukup besar dibandingkan stasiun lainnya.
Karena memang secara konsep ini juga akan kita kembangkan dari sisi business development-nya.
Jadi pengembangan area bisnis juga akan kita lakukan di Stasiun Tegalluar sama dengan seperti Stasiun Halim.
Untuk Tegalluar ini sendiri nantinya kita harapkan tidak hanya masyarakat.
Yang datang ke sini untuk naik kereta.
Tapi juga masyarakat yang ingin beraktivitas seperti misalnya nanti akan kita hadirkan.
Kita akan kerjasama dengan pengembang.
Baik itu seperti shopping mall, kemudian pusat kesehatan, area perkantoran, ataupun juga hotel dan apartemen.
Ya, ini rencananya akan kita kembangkan ke depan.
Tidak jauh berbeda dengan Bandung di Jakarta.
Ini ada stasiun kereta cepat Jakarta Bandung, tepatnya di Halim.
Jakarta Timur ini memiliki luas yang cukup luas.
Luasannya sekitar 41.447 meter persegi.
Stasiun Halim dilengkapi dengan fasilitas eskalator sebanyak 13 buah dan lift sebanyak 8 buah untuk 3 lantai.
Lantai 1 terdapat pintu masuk penumpang serta loket tiket.
Di lantai 2 merupakan area check-in calon penumpang kereta cepat.
Lantai 3 merupakan peron tempat penumpang naik dan turun.

Di lantai ini, para calon penumpang harus dicek dulu barangnya.
Kalau sudah aman, baru bisa check in, kemudian naik deh kereta cepat Jakarta Bandung.
Stasiun Halim merupakan stasiun kereta cepat terbesar selain Stasiun Tegalluar yang ada di Bandung.
Stasiun Halim terintegrasi dengan LRT Jabodebek.
Calon penumpang yang akan naik dan turun dari Stasiun Halim ke LRT hanya jalan kaki melalui jembatan penyeberangan di stasiun.
Untuk Stasiun Halim sendiri, saat ini Jalan DI Panjaitan itu juga sudah dibuka untuk masyarakat umum.
Dengan dibukanya Jalan DI Panjaitan nantinya itu merupakan jalan yang akan bisa terhubung langsung dengan kawasan Stasiun Halim KA Cepat.
Penumpang kereta cepat Jakarta-Bandung, Andre mengatakan desain stasiun Halim terbilang cukup luas.
Ia juga berharap ke depannya rute perjalanan kereta cepat bisa ditambah.
Tambah, terutama untuk kota besar seperti Surabaya.
Keren sih, bangga juga ya, dan semoga untuk rute bisa diperluas, mungkin bisa sampai Surabaya mungkin gitu.
Rencananya kereta cepat Jakarta-Bandung akan mulai beroperasi pada Oktober 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.